Aduh, ya yang gini wajahnya makin cantik aja deh. Imut.
Imut. Kalau yang dua tuh anak buah saya, amit-amit. Kayak ada yang niup. Halo, di sini. Ada yang niup. Kacang mahal, kacang mahal. Hidungnya, aduh.
Udah, buang ke bawah. Nanti Om Jin yang ledakin dari sini.
Enak saja kau main buang. Waduh. Waduh.
Jangan gila dong.
Aku berhasil mendapatkan.
Nah, Bos Jun turun dulu.
Om Jin, ambil tuh jaketnya.
Kalau enggak bisa disalahgunakan sama jin jahil.
Ambil saja kalau bisa.
Jin kayak lu itu harus dimusnahkan.
Biar kehidupan manusia bisa tenang.
Ayo, keluarkan kemampuanmu, Pangeran.
jahil lah awan
Om Jin nggak apa-apa.
Tenang aja, Bos Jun.
Ini sih belum seberapa.
Cari badanku yang empuk. Silakan.
Jangan ketawa ketiwi lu ya.
Lu mau main umpet-umpetan lu.
Pukul lagi dah.
Ambil jaket ini kalau bisa.
Di mana dia?
Kagak.
Waduh. Hah? Hilang. Om Jin, kepalanya hilang.
Tenang, Bos Jun. Ini perkara sepele ini.
Ki gombal gambal gembol.
Om Jin, jaketnya hilang.
Sampai jumpa lagi.
Om Jin, jangan dikejar.
Tapi nanti jaket itu disalahgunakan, Bos Jun.
Udah, Om Jin.
Lain kali aja kita kejarnya.
Baik, Bos.
Ibu lagi ngapain?
ibu lagi ngapain sih
Kok lama banget bukanya?
Ibu lagi beres-beres di kamar.
Anak anak ke mana, Bu?
Jun lagi main tadi sebentar.
Kalau Raya lagi ekskul kayaknya ya tadi dari sekolahan.
Ibu udah sholat asar belum?
Lapar banget nih.
Ibu udah masak.
Masak kesukaan ayah.
Om Jin, kayaknya ayah udah pulang.
Ya udah, Bos Jun masuk aja.
Nanti Om Jin di sini aja.
Kok Om Jin di sini?
Om Jin jagain rumah ini dari luar.
Rumahnya kan gak ke mana-mana.
Rumah memang gak ke mana-mana.
Tapi musuh Om Jin itu ada di mana-mana.
Musuh Om Jin itu sekarang banyak, Bos Jun.
Gak mau masuk nih.
Om Jin temenin aku belajar ya.
Siap, Bos.
Nambah.
Ya. Tuh, ada tempe tuh.
ini enak banget ibu
Yun, dari mana kamu?
Ayah udah pulang.
Tadi main sebentar.
Wih, ayah makannya lahap banget nih.
Pasti belum makan siang.
Tadi kerjaan ayah numpuk di kantor.
Jadi lupa makan.
Kamu udah makan?
Aku sih udah.
Tapi ngeliat ayo makannya lahap banget jadi pengen lagi.
Kamu sih apa aja dimakan.
Makan, makan. Makan, makan bareng sama ayah sama ibu. Eh, eh, eh.
udah asap belum
Oh, tenang aja ya.
Alhamdulillah, Jun udah sholat asar.
Iya, tapi cuci tangan dulu.
Aku nggak kuku. Apaan? Kurap.

tidak ada kita tidak ada maupun brat
Itu ada yang.
ber motive camera lah
aduh gimana sih ah
Akan.
Si Enjun.
Ingat bos, misi kita belum selesai.
Ntar kalau Suster Jenny tahu dimarahin.
Aku harus mendekatinya.
Aku harus mendekat belahan jiwaku.
Kalian di sini saja ya.
Ini masalah cinta.
Tidak bisa diganggu gugat. Iya. Bos! Halo cantik. Aku datang. Aduh, ya yang gini.
Aduh, aduh. Kok kayak ada yang megang? Aku yang megang.
Gak ada orang lagi. Aneh banget sih. Aneh mau.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya yang bebek, tolongin dong bangun.
Jangan tinggalkan daku.
Ih, jalan gak pakai mata ya?
Kayak nabrak sesuatu ya?
Perasaan gak ada siapa-siapa.
Makin ke sini makin berasa aneh ya di sini.
Ih, dia lagi, dia lagi.
Aduh, Atit, Atit.